Namaku Linda Novita, bekerja sebagai PR consultant.
Saya Aji, ibu rumah tangga.
Kifaya Kuncara, jualan Tako Tobus.
Anggi Juananto, jualan minuman sama makanan.
Jadi kita bisa bayar apa pun secara digital.
Jangan cuma scan barcode gitu aja sih.
Jadi lebih memudahkan kita sebagai konsumen untuk melakukan pembayaran.
Sejauh ini sih lebih ke merchant yang udah modern ya.
Tahu saya ya mungkin kayak di restoran, tempat-tempat makan.
Aksesnya lebih cepat, pembayarannya juga nggak harus nunggu beberapa lama.
Besoknya udah bisa langsung cair gitu.
Banyak orang yang udah pakai juga pasti.
Itu lumayan banget sih buat aku yang nggak pernah megang cash.
Saya berharap untuk pembayaran ke depan itu semakin mudah, bisa terjangkau untuk seluruh masyarakat, bukan orang-orang tertentu aja.
Ya harapannya sih karena akses pembayaran sekarang sudah semakin maju, mudah.
Jadi orang-orang kalau semisal keluar tidak bawa uang cash, mereka bisa langsung scan barcode QRIS, bisa langsung untuk transaksi jual beli.